Ibu yang waktu itu ngojekin payung saya,
Kok ibu ada di sini?
Evita, mulai hari ini Ibu Ambar kerja di rumah kita.
Kantin Bisu.
Saya maksudnya ingin beres-beres kamar Non.
Bu Ambar bisa kan kerja di sini?
Terserah Papa aja.
Baiklah kalau gitu, Bu Ambar.
Kamar pembantu ada di belakang rumah ini.
Sekarang Ibu ambil dulu baju-baju Ibu.
Nanti kembali lagi ke sini ya, Bu.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Bu.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Jadi kalian mau ya untuk bantuin temen aku itu?
biar saya jadi siap
terima kasih mas
Iya sih, Fit.
Kalau menurut gue, ini bisa dijadiin inspirasi buat orang-orang.
Iya, soalnya cerita ini lumayan bagus loh, Fit.
Aku minta satu hal dari kamu.
Ini sebagai teman.
Aku sama sekali nggak mau muncul di acara TV kamu.
Benci sama dia. Permisi.

karena aku juga udah pake jam préc coaches
ya udah dirisan

Kalau aku ganggu kalian. Tapi aku belum tenang kalau aku belum minta maaf sama kamu. Karena kemarin aku udah nampar kamu. Nampar?

Sini mau ngapain, ah? Mau cari ribut lagi? Juga, Meta. Ini semua cuma salah paham kok. Lagian bukan dia yang salah.
Gue yang salah sama dia. Jadi kasih gue waktu ya. Gue pengen selesaiin masalah gue dulu sama.
Kita lupain ya masalah yang kemarin.
Aku juga salah sama kamu.
Gak bisa gitu, Mbak Evita.
Tapi tetap aja aku yang lebih bersalah.
Karena aku udah nampar kamu.
Atau kalau kamu bales nggak apa-apa.
Siapa yang mau nampar kamu?
Lupain aja ya.
Ini tempat kerja saya.
Kamu bisa temuin aku di situ.
Aku kerja di situ.
Makasih buat waktunya.
dan aku minta maaf kalau aku gelonggu kamu
Gak.
Sepertinya dia baik.
Aku memang pantas dapat tamparan dari dia.
Karena aku udah nuduh dia sebagai pencuri.
Ibu betul-betul tidak sabar menunggu kamu pulang, Evita.
Ibu punya kesempatan.
Untuk berada di dekat kamu, Nak.
Jadi kamu sudah menerima kiriman dari ibu, nak?
Kok ibu ada di kamar saya?
Ibu yang waktu itu ngojekin payung saya kan?
Kok Ibu ada di sini?
Mulai hari ini Ibu Ambar kerja di rumah kita.
Saya maksudnya ingin beres-beres kamar Non.
Kalau begitu saya keluar dulu, Non.
Tadi Bu Ambar yang tolongin mama kamu.
Pas mama kamu nyaris ketabrak mobil.
Mama nyaris ketabrak mobil.
Papa sendiri nggak lihat.
Tapi mama bilang tadi dia kepikiran Mira.
Vita mau nengok mama dulu ya.
Lihat nih, tadi Evita sengaja beli selendang ini di butik.
Waktu Evita fitting baju buat acara besok.
Mudah mudahan ini bisa mengobati kesedihan hati Mama.
Evita yakin Mama pasti cantik banget pakai ini.
Mama, Evita punya sesuatu buat Mama.
Warnanya bagus ya?
Evita yakin banget ini kalau di kulitnya Mama.
Pasti Mama kelihatan tambah cantik.
Kalau gitu Evita yang pakein buat Mama ya.
Bener kata Evita.
Mama kelihatan tambah cantik pakai shawl itu.
Panggil Ibu Ambar ke sini.
Pembantu kita yang baru.
gak usah mama biar evita aja yang ngambilin
Panggil Ibu Ambar ke sini. Sebentar, Ma.
ini bupata saya
Mama.
Evita beli shawl itu untuk Mama.
Ayo ambil aja.
Anggap ini tanda terima kasih saya karena kamu udah nolongin saya.
waktunya harinya sudah kebal
jangan lupa ketinggian namaeven
ma tadi akuable
Ini buat kamu.
Kenapa Mama nggak berhenti nyakitin aku kayak gini?
Apa memang selamanya Mama menghukum
Karena aku udah menghilangkan Mira, Ma.
Karena Non kan membelikan sal ini.
Saya tidak berhak menerimanya, Non.
Mama juga udah gak mau terima kan?
Sudahlah, Non.
Non jangan menangis lagi ya.
Bu Ambar nggak tahu.
Dari dulu emang mama seperti ini.
Evita tahu, Bu.
Evita pernah ngelakuin kesalahan yang besar ke Mama.
Evita nggak pernah dimaafin sama
Kenapa Evita nggak pernah dihargain sedikit pun?
Kenapa usaha-usaha Evita yang menunjukkan kalau Evita nyesel?
Itu gak pernah dihargai.
Kok jadi Vita curhat ke ibu ya?
Bawa aja selendang itu ya.
Sampai jumpa.